Zara capek.
Iya, Mami juga capek.
Tapi masalahnya kita harus kabur.
Kalau enggak nanti.
Itu hantu manusia.
Guritanya pasti ngejar kita lagi.
Yuk, yuk kita lari yuk.
Kita jalan sayang.
Aduh, jangan di restoran itu deh.
Yang lain aja yang lebih mahal.
Di situ ada hantunya.
Bu Messi. Bu Jenny.
Langsung aja ya, Bu ya.
Saya mau tanya, apa maksud ibu?
Saya itu pakai pesugihan.
Kan restoran saya jadi sepi.
Saya nggak terima ya.
Nama baik saya jadi rusak.
Kalau ngomong jangan sembarangan.
Jangan kegeeran deh ah.
Gak usah ngeles ya, Bu.
Ibu kan yang bilang.
Kalau restoran saya itu pakai pesugihan.
Pesugihan hantu gurita segala.
Eh, enak aja.
Kalau ngomong jangan sembarangan, ye.
Lagian kalau ibu nggak pakai pesugihan.
Nama baik saya jadi rusak.
Saya tuh kerja seumur hidup ya, Bu.
Dengan hasil keringat saya sendiri.
Kerja saya halal, Bu.
Kalau memang ibu nggak tahu.
Lebih baik ibu diem.
Gak usah ngomong.
Nggak usah nyebar nyebarin.
benda mati dong

Nggak mungkin ada api.
Kalau nggak ada bensinnya.
Mungkin warga udah ngeliat dengan mata kepala sendiri kali ah.
Mami, udah dong.
Ah, udah biarin aja.
Lagian dia yang mulai duluan.
Kenapa Ibu Jenny nggak terima?
Gak terima ibu.
Ini apa sih?
Udah pada emak-emak.
Masih aja pakai truk.
Kan bisa dibicarakan secara kepala dingin.
Ya, teng.
Pak Rete.
Pak Rete.
Ini Bu Yeni sama Bu Messi gimana sih?
Saya masih urusan sama dia.
Saya bakal tuntut Bu Messi.
Mau panggil pengacara saya.
Sama-sama orang Batak saya sama dia.
Hah, mau apa?
Tenang atuh Bu Messi.
Eh, tanya masa sih?
Nggak boleh begitu dong.
Eh, Pak Rete, Pak Rete, Pak Rete.
Jangan begitu.
Gak enak ada anak-anak.
Aduh, gimana ya Zara?
Nanti kalau misalkan mami dia laporin.
Tapi nggak apa-apa ya.
Kita terkenalin aja ya, Wak.
Aku pengen makan mie.
Ngomong kan cantik gue.
Makan sate gurita.
Jangan deh sayang.
Mendingan di tempat lain aja.
Jangan tempat Ibu Jenny.
Mami nggak suka, Mami lagi sebel.
Pak.
Gak usah ya.
Kalau Mami kasih tahu.
Mami.
Apa sih? Apa sih?
Hantu manusia gurita.
Kabur dulu.
Aduh, Mami pengen istirahat. Iya.
Itu kan suaranya Tante Messi sama Zara.
Ya, jangan-jangan terjadi sesuatu lagi sama mereka.
Kita lihat yuk.
Yuk kita lihat.
Umi, Zara capek.
Aduh, Zara, iya, Mami juga capek.
Tapi masalahnya kita harus kabur.
Kalau enggak, nanti itu hantu manusia guritanya pasti ngejar kita lagi.
Yuk, yuk kita lari yuk.
Eh, Zara, Zara.
Kayaknya hantu manusia guritanya udah gak ngejar kita lagi deh.
Apa jangan-jangan dia udah gak ngefans kali ya?
Aduh.
Hantu guritanya nggak ngejar kita lagi.
Iya, bener bagus.
Tapi tetap aja kita harus lapor sama siapa?
Supaya Pak RT ngurusin ini semuanya.
Kalau gitu kita jalan ke arah sana aja.
Hah? Itu air tetesan apa sih?
Hitam banget nih.
Lah, ih, gentengnya jorok.
tidak mau berani
tidak mau berani kok
Iya, Mami juga capek.
Tapi masalahnya kita harus kabur.
Kalau enggak, nanti itu hantu manusia guritanya pasti ngejar kita lagi.
Yuk kita lari yuk.
Eh Zara, Zara, tunggu deh. Kayaknya hantu manusia guritanya udah gak ngejar kita lagi deh.
Apa jangan-jangan dia udah gak ngefans kali ya?
Baguslah, Mami. Hantu guritanya nggak ngajar kita lagi.
Iya bener bagus. Tapi tetap aja kita harus lapor sama siapa?
Iya bagus, Pak RT, supaya Pak RT ngurusin ini semuanya. Oke?
Ayo kita lapor Pak RT yuk. Kalau gitu kita jalan ke arah sana aja.
Itu air tetesan apa sih?
Hitam banget nih.
tidak bisa berakhir
Tante Messi.